Saya Alexander Lubis, Deputi Direktur di Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Perjalanan karir saya di Bank Indonesia bermulai dari 15 tahun yang lalu.
Ketika saya mulai masuk dari pendidikan calon pegawai muda Bank Indonesia angkatan 25.
Dan saya ditempatkan pertama kali di Bank Indonesia Provinsi Aceh.
Kemudian bergerak lagi ke pengawasan bank dan melanjutkan lagi ke Bank Indonesia Institute.
Dan kemudian berakhir menjadi staf Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Di Departemen Kebijakan Ekonomi Moneter.
Mencoba melakukan asesmen terhadap makroekonomi Indonesia.
Asesmen ini akan dipakai sebagai rekomendasi kebijakan moneter.
Nanti yang akan diambil di rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Dalam melakukan asesmen tersebut, saya melakukan beberapa riset.
Dari riset yang kecil maupun riset-riset yang bersifat struktural.
Dari beberapa riset tersebut,
Ada beberapa yang bisa kami publikasikan.
Bagaimana kebijakan moneter dan makroprudensial itu akan mempengaruhi perekonomian Indonesia.
Kami melakukan riset dan asesmen.
Untuk mendapatkan gambaran yang utuh mengenai kondisi perekonomian.
Bagaimana hal-hal ini yang kemudian dijadikan sebagai dasar pengambilan keputusan.
Membutuhkan sebuah data-data dan riset yang baik pula.
Hasil riset yang kita lakukan itu sangat komprehensif.
Banyak aspek yang dipertimbangkan.
Lahir dari diskusi yang panjang.
Proses-proses yang cukup kadang-kadang melelahkan.
Sehingga menjadi bagian dari tim tersebut merupakan suatu kebanggaan buat saya.
Tentunya semua yang kami lakukan di Bank Indonesia.
Merupakan bagian dari upaya untuk menjaga kestabilan dan memajukan perekonomian Indonesia.
Bekerja di Bank Indonesia itu merupakan pengalaman yang menarik ya.
Terutama ketika mereka juga menyediakan pengembangan yang cukup lengkap.
Bahkan kita mendapatkan beasiswa sampai S3.
Seperti saya di bidang ilmu ekonomi.
Bank Indonesia juga menyediakan pengembangan kita secara soft skill.
Penempatan saya sebagai staf deputi gubernur.
Penempatan saya di berbagai satuan kerja.
Hal-hal inilah yang kemudian membuat saya menjadi diri saya sekarang.
Kita tidak pernah bisa memilih siapa kita dilahirkan.
Tapi kita bisa berusaha dan menjadi seperti apa yang kita inginkan.